Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK bersama dengan LIPI.
Mengusulkan perubahan dana partai politik sebesar Rp8.461 per suara di tingkat pusat.
Hal ini dilakukan untuk menurunkan biaya politik hingga berimplikasi pada turunnya angka korupsi.
Angka 8.461 merupakan hasil telaah yang dilakukan KPK dan juga LIPI selama satu tahun.
Deputi Pencegahan KPK Pahala Nainggolan menyebutkan
Dari data yang dikumpulkan lima parpol, yakni PDI Perjuangan, Demokrat, Golkar, PKB, PKS.
Dana parpol per tahun bagi tiap suara mencapai Rp16.992.
Dengan perhitungan ini pemerintah memerlukan dana 3,9 triliun rupiah selama 5 tahun.
Angka ini jauh lebih besar daripada dana sebelumnya, Rp1.000 yang tertuang dalam Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun.
2018. Perhitungan KPK dan LIPI, besarnya pendanaan per suara adalah 8.461 tahun pertama.
461 itu 50.
Dana parpol kembali diwacanakan akan naik.
KPK menyetujui kenaikan dana parpol dan merekomendasikan untuk naik dari Rp1.000 saat ini sekitar di angka 1.000.
Kemudian menjadi 8 ribuan rupiah.
Kenaikannya cukup signifikan sebetulnya.
Nah, apakah kemudian kenaikan tersebut sudah sesuai dengan kebutuhan?
Dan ketika dana parpol dinaikkan, apakah ini bisa menjamin perbaikan dalam organisasi partai politik?
Termasuk setidaknya bisa mengurangi tindak pidana korupsi.
Kita akan bahas malam hari ini soal naiknya dana partai politik.
Bersama dengan dua narasumber yang ada di studio.
Ada Mas Fadli Ramadhanil, peneliti dari Perludem.
Selamat malam, Mas Fadli.
Terima kasih sudah hadir Mas di Prime News malam hari ini.
Dan kami juga bergabung ada Pak Pahala Nainggolan, Deputi Pencegahan KPK.
Dari gedung KPK saat ini di Kuningan, Jakarta.
Selamat malam Pak Pahala.
Selamat malam, Reinhardt.
Pak Pahala, saya akan langsung ke Anda terlebih dahulu.
Ini ketika kemudian ada rekomendasi dari KPK misalnya dana parpol yang naik menjadi di angka 8 ribuan begitu ya.
Di angka 8.400-an per suara.
Ini kan cukup besar sebetulnya kenaikannya ini Pak.
Sebetulnya ada isu apa yang melatar belakangi bahwa kemudian ada rekomendasi bahwa sebaiknya dana parpol ini dinaikkan?
Apakah ini betul betul untuk memperbaiki partai politik?
Apakah memang ada implikasinya nanti ke dalam apa ya?
Tindak pidana korupsi atau seperti apa, Pak?
Yang pertama ini adalah salah satu program atau upaya pencegahan korupsi yang KPK lakukan.
Kita lihat bahwa di konstitusi disebutkan partai politik.
Dan partai politik itu melahirkan legislator dan juga melahirkan eksekutif plus beberapa jabatan struktural lainnya.
Yang kedua, kita lihat juga bahwa tidak boleh.
Ini dikuasai oleh satu atau dua orang atau sekelompok pemodal.
Dia harus berbasis anggota dan bisa membawa suara anggotanya.
Tapi yang ketiga yang terpenting dari sisi praktikal.
Di KPK beberapa kasus kita lihat bahwa uang yang katakanlah diidentifikasi dari para koruptor di sini gitu.
Kita lihat itu mengalir ke partai untuk membiayai kegiatan kegiatan partai.
Oleh karena itu berangkat dari tiga hal itu, KPK berpikir bahwa upaya pencegahan yang efektif adalah ikut memperkuat partai sendiri sebagai sumber dari kader-kadernya kan ada di legislatif dan di eksekutif.
Nah, kami bersama LIPI sebenarnya 2017 KPK sudah bersurat ke Presiden.
Minta supaya dinaikkan dalam 5 tahun ke depan sekitar 10.

Waktu itu direspon cepat oleh Kementerian Dalam Negeri.
Dan Kementerian Keuangan diterbitkanlah PP nomor 1 2018 yang menyebutkan bahwa naik dari 108 per suara menjadi 1.000 per suara.
Nah sekarang KPK dengan LIPI dengan kajian yang lebih baik, 5 partai termasuk Gerindra gitu menyebutkan berapa kebutuhan mereka setahun di tingkat pusat, provinsi, dan kabupaten kota.
Nah, bedanya sekarang bukan hanya uang saja, ini kita kaitkan dengan kinerja partai.
Yang kita sebut sistem integritas partai.
Jadi di PP 1 hanya menyebut jumlah uang, kalau sekarang di surat rekomendasi kita ke Presiden kita bilang uang dan itu terkait dengan kinerja partai.
Artinya sistem integritas ini harus diimplementasikan.
Nah, itu bedanya dengan yang dulu. Tapi kita sepakat semua bahwa partai di Indonesia harus lebih kuat karena suka tidak suka mereka lah yang melahirkan kader-kadernya yang ada di legislatif dan di eksekutif.
Dan itu yang sekarang ada kasusnya di KPK.
Oke, artinya kan temuan dari KPK dalam kajiannya berarti kan salah satunya mungkin menyimpulkan bahwa kurangnya dana parpol ini juga menjadi pemicu dari terjadinya korupsi begitu di elit-elit partai politik.
Tapi kalau kemudian dinaikkan sekian kali lipat yang cukup banyak, bagaimana itu bisa menjamin bahwa ini bisa betul-betul mengurangi perilaku koruptif yang mungkin timbul dari partai politik atau mungkin elit-elit dari partai politik?
Kalau menjamin tentu saja tidak mungkin ya.
Nah, mungkin bisa menjamin. Tapi sebagai suatu upaya tentu kita harus lakukan.
Yang kita lakukan ini diskusi mendalam dengan pengurus partai pun disebutkan bahwa ketiadaan sumber dana yang pasti untuk operasional dan untuk program kerja.
Seperti yang disebut undang-undang kan mereka harus melakukan pendidikan politik untuk masyarakat.
Jadi yang pemerintah tanggung hanya dua itu saja.
Operasional dan.
Ketiadaan biaya ini yang membuat kaderisasi tidak berjalan, kalau kadernya ada lantas tidak ada pendidikannya, gitu ya, tidak ada pengkaderan, sehingga datanglah kader-kader tamu.
Membawa kapital misalnya begitu.
Dan buat beberapa eksekutif pun yang kita dapat juga karena partai tidak punya sumber dana untuk mengumpulkan kadernya saja.
Kumpul di kabupaten atau di provinsi, terpaksa minta sumbangan.
Nah, yang begini-begini kita pikir.
Pikir harus secara struktural diperbaiki.
Oleh karena itu kita bilang operasionalnya harus terjamin.
Yang kedua, program kerja untuk pendidikan politik harus negara yang membiayai.
Pertemuan kader segala macam itu harus ada dan kader itu juga harus dibekali.
Jadi bukan kader yang kalau mau kontestasi.
Jadi dana ini tidak boleh untuk kontestasi sebagai pileg, pilkada, pilpres itu tidak boleh.
Jadi hanya untuk pendidikan politik dan operasional partai dari pusat sampai ke kabupaten kota.
Saya ke Mas Fadli kalau begitu dari Perludem.
Mas Fadli, melihat partai politik kita hari ini, apakah sudah layak, apakah sudah tepat bahwa kemudian diinjeksi dana lagi lebih besar?
Apakah kemudian parpol hari ini sudah memberikan pendidikan politik yang baik?
Atau seperti apa kemudian Perludem memandang soal dana parpol yang naik ini?
Pertama, usulan menaikkan bantuan keuangan partai politik dari APBN dan juga APBD.
Haruslah ada dalam kerangka.
Untuk memperbaiki dan menguatkan institusi partai politik kita.
Jadi kerangka untuk memberikan bantuan keuangan partai politik ditingkatkan itu harus dalam nafas yang sama untuk kemudian memperbaiki tata kelola partai politik kita secara utuh.
Nah, kenapa partai politik perlu diperbaiki?
Karena tadi Pak Pahala juga sudah singgung.
Partai politik punya peran yang sangat sentral dalam negara demokrasi konstitusional kita.
Partai politik yang kemudian mencalonkan presiden.
Partai politik yang kemudian memproduksi.
Dan mencalonkan anggota.
Legislatif yang dalam fungsinya adalah membuat hukum.
Kemudian melakukan pengawasan terhadap pemerintahan.
Kemudian juga menyusun anggaran.
Itu hal-hal yang kemudian berkaitan dengan hajat hidup orang banyak.
Punya akses ke segala lini begitu ya partai politik ini ya.
Artinya saya ingin mengatakan bahwa peran partai politik sangat strategis dalam kehidupan berbangsa dan bernegara kita.
Dalam segala aspek peran partai politik sangat signifikan.
Nah, makanya partai politik harus dibenahi.
Kenapa harus dibenahi?
Presiden yang terjadi selama ini.
Partai politik belum terlalu kuat untuk kemudian mampu mengelola organisasinya secara demokratis.
Secara transparan dan secara terbuka.
Nah, terutama di sektor keuangan.
Nah, makanya banyak kemudian partai politik.
Terutama kader-kader partai politik.
Yang terjebak dalam kasus tindak pidana korupsi.
Ya karena memang kebutuhan untuk kemudian membiayai organisasi partai.
Partai butuh biaya untuk bisa berjalan melaksanakan fungsinya, Mas Reinhardt.
Melakukan kaderisasi politik.
Melakukan pendidikan politik.
Biaya operasional organisasi partai.
Itu kan nominal yang tidak sedikit.
Nah, ketika partai tidak ada sumber pendanaan yang pasti.
Akhirnya yang dilakukan partai adalah melakukan pungutan-pungutan.
Terhadap kader-kader mereka yang jadi pejabat publik.
Atau kemudian menerima sumbangan sumbangan dari pihak ketiga.
Yang kemudian itu selama ini belum ditransparankan.
Tidak jelas akuntabilitasnya.
Akibatnya tidak main-main.
Akhirnya itu lebih terjebak kepada kepentingan sesaat.
Dari orang-orang yang mengeluarkan uang yang begitu besar kepada partai.
Akibatnya organisasi partai menjadi tidak sehat.
Banyak kader yang kemudian terjebak korupsi.
Yang manakala perbuatan korupsi itu terjadi untuk kemudian membiayai.
Artinya memang harus dinaikkan, Mas Fadli?
Salah satu usulan untuk memperbaikinya adalah menaikkan bantuan keuangan partai.
Tapi ingat, menaikkan bantuan keuangan partai bukanlah usulan tunggal.

ada perasyarat perasyarat yang harus kemudian diikuti juga oleh partai

soal perasyarat saya juga akan tanyakan ke pak pahala
Kalau kemudian dinaikkan, tentu kan pastikan ada konsekuensi dan juga ada prasyarat-prasyaratnya.
Apa yang harus dipenuhi oleh partai politik?
Dan apa sanksinya kalau kemudian sudah diberikan uang oleh dari negara sekian banyak?
Tapi kemudian juga masih tidak memberikan pendidikan politik yang baik karena sebagai instrumen demokrasi ya begitu.
kita bahas nanti usaha jeda
Kami akan segera kembali.
Prime News akan kembali usai jeda berikut ini.
Kita masih membahas soal dana partai politik yang direkomendasikan naik begitu dengan kenaikan yang cukup signifikan.
Tadi menarik Mas Fadli katakan sebetulnya kenaikan dana parpol tidak menjadi opsi tunggal ya.
Ada pilihan-pilihan yang lain itu sebenarnya seperti apa? Pilihan-pilihan apa sebetulnya?
Ya, maksud yang saya sampaikan adalah bahwa soal nominal kenaikan bantuan keuangan partai kita bisa diskusikan.
Banyak formula yang bisa digunakan.
Nah, salah satu rujukannya tentu saja kita harus tahu dulu, partai politik harus terbuka, sebetulnya berapa sih kebutuhan partai dalam satu siklus tahun anggaran.
Dalam satu tahun berapa kebutuhan partai.
Saya kira KPK sudah punya itu dan tentu angka yang diusulkan oleh KPK itu berangkat dari kebutuhan real partai.
Nanti Pak Pahala tentu bisa akan menjelaskan.
Nah, tapi yang paling penting menurut saya sebetulnya adalah, Mas, sebelum kita bicara soal kenaikan nominal bantuan keuangan kepada partai.
Sebelum angka-angkanya ya.
Berapa partai akan dibantu?
ada beberapa hal yang kebetulan
Kemudian harus diikat betul kepada partai untuk komitmen mereka agar untuk mau juga memperbaiki diri.
Misalnya salah satunya kalau bantuan keuangan dinaikkan, partai harus punya sistem pelaporan keuangan yang transparan dan akuntabel.
Tidak hanya soal laporan keuangan yang diberikan atau yang dibantu oleh negara.
Tapi juga sumber sumber keuangan lain yang digunakan oleh partai untuk menjalankan organisasinya.
Semuanya harus dibuka.
Agar lebih jelas begitu.
Harus ditransparankan kepada publik.
Kemudian harus ada auditnya.
Karena kan partai badan publik.
Institusi publik milik semua masyarakat yang kemudian akan menjadikan partai sebagai pilihan pilihannya.
Untuk menjadi agregasi kepentingan masyarakat.
Nah, kemudian yang kedua, ada juga kemudian proses yang lain yang harus dilakukan partai.
Misalnya dalam demokratisasi pencalonan, pemilihan pemilihan umum.
Mulai dari pemilihan kepala daerah.
Partai harus punya mekanisme yang fair untuk kemudian bagaimana mereka mencalonkan atau tidak mencalonkan seseorang.
Nah, termasuk juga dalam pemilihan anggota legislatif.
Hal yang lain juga program partai.
Dalam melakukan pendidikan politik.
Melakukan rekrutmen politik.
Dan kaderisasi politik.
Itu harus dibuat dalam sebuah kerangka yang terukur.
Parpol yang harus menjadi lebih inklusif mungkin begitu ya.
Dan bahkan teman-teman LIPI dan KPK kan juga mengusulkan adanya SIPP ya.
Integritas partai politik.
Jadi bahkan sampai ada etika atau batasan-batasan etik yang harus dipatuhi oleh seorang kader partai politik.
Atau fungsionaris partai.
Agar kemudian organisasi partai bisa menjadi lebih kuat.
Dan muara besarnya adalah.
Integritas partai politik menjadi lebih kuat.
Karena peran partai politik sekali lagi sangat sentral.
Dalam pengisian pengisian jabatan publik saja itu sangat banyak.
Belum lagi fungsi fungsi yang lain.
Ketika banyak keputusan keputusan penting negara.
Itu sumbernya dari kader kader partai politik.
Oke, tapi kalau kemudian dari KPK dan juga LIPI.
Ada di angka 16 ribuan per suara.
Kemudian dibagi dua antara pemerintah dan juga partai politik.
Artinya kan di angka 8.400-an begitu.
Dari Anda atau dari Perludem?
Angka itu berapa sih? Cukup atau tidak?
Angkanya masih sangat variatif.
Tapi yang pasti salah satu yang prinsipil bagi kita adalah.
Tidak boleh semua kebutuhan partai itu dibiayai oleh negara.
Nah, yang kedua, kita pernah melakukan kajian bahwa.
Dari total kebutuhan partai.
Nah, itu kenaikannya harus dilakukan secara bertahap.
Agar kemudian partai bisa juga pelan pelan berbenah.
Dalam memperbaiki sistem pelaporan keuangan.
Dan sistem tata kelola organisasi yang lain.
Agar kemudian ini tidak menjadi masalah baru bagi partai.
Saya ke Pak Pahala.
Pak Pala, tidak menjadi masalah baru bagi partai politik.
Artinya ada kewajiban dong harusnya yang dilakukan oleh partai politik.
Ketika menerima dana dari negara.
Dengan 8 ribuan per suara dari partai politik.
Apa kewajiban yang kemudian harus dilakukan?
Konsekuensi dan juga sanksinya.
Oleh partai politik, Pak Pahala.
Jadi memang usulan kita kali ini.
Seperti saya sebutkan beda dengan 2017.
Karena tidak berdiri sendiri soal pendanaan ini.
Karena empirik di luar negeri juga.
Dari sumbangan tetap para kadernya.
Dan sisanya baru sumbangan yang sah.
Ini berita bagusnya nih.
Kita tawarkan 8.000 tahun pertama.
Partainya justru tidak mau.
Dia bilang kita belum siap, Pak.
Jadi kalau ini pemberiannya dikaitkan dengan kinerja.
Jadi kalau jadi ini rekomendasi.
Maka tahun pertama cuma 2.500 dia dapat.
Jadi partai tahu diri juga gitu, kita bilang.
Tahun kedua berapa?
Setelah mereka tahu.
Bahwa dana ini bukan seperti dulu.
Cuma 100 jadi 1000 gitu.
Ini jadi.
Tapi ada syaratnya.
Syaratnya Anda harus punya ukuran kinerja.
Nah, itu yang disebutkan SIPP.
Poin yang kita minta mereka lakukan.
Yang pertama soal etik.
Jadi etik ini bukan soal susila aja nih.
Ini cerita janji bohong ke konstituen juga kita bilang etik.
Jadi harus ada real mereka punya kode etik.
Yang kedua soal kaderisasi.
Kita ingin juga kadernya dicatat dan diberi pendidikan segala macam.
Yang ketiga soal rekrutmen yang lebih terbuka.
Jangan itu itu saja gitu.
Yang keempat, keterbukaan keuangan.
Yang kelima, demokratisasi internal.
Nah, 5 poin ini kita sebut SIPP.
Kalau dia tidak lakukan, SIPP kayak apa?
Di rekomendasi kita akan ada tim pemantau dari Kemdagri dan dari masyarakat sipil.
oke jadi pengawasi siapa ini pak
Dilihat 5 poin ini kita sudah jabarkan menjadi 46 indikator.
Nah, kalau mereka gagal melakukan itu.
Nggak usah cerita yang 8.400 atau 2.500.
Jadi cuma operasional saja dia dapat.
Dan sekali lagi.
Partai politik ini tidak bertanggung jawab ke KPK.
Oleh karena itu SIPP itu kita bilang umumkan ke masyarakat.
Jadi bukan juga ke Kemdagri juga.
Jadi nanti 6 bulan sekali kita harapkan partai mengukur diri sendiri.
Lantas datang tim dari Kemdagri, tim gabungan gitu.
Lantas disebut sudah berapa banyak kinerja partai membaik gitu.
Jadi saking hati-hatinya kita dan kita apresiasi.
Kita bilang ini kabar baik juga.
Karena partai juga tahu diri.
Kalau kita 8.000 langsung, waduh Pak, nanti akan diaudit.
Karena kita bilang ini bantuan negara ini.
Semua audit berlaku.
Kayak BPK, segala pertanggungjawaban persis sama.
Seperti pertanggungjawaban APBN.
Ya, kita pikir baiklah.
Mari kita sama-sama bangun gitu.
Tapi kita bilang ini tidak utuh diterima sebagai hak.
Bahwa ada ukuran kinerja.
Yang kita sudah sosialisasikan sejak tahun lalu.
Ada 46 titik yang mau diukur.
Dan Anda lapor ke masyarakat.
Kita lihatlah komitmen yang dibilang oke, baik, terima kasih KPK.
Terima kasih sudah diberi dana.
Kita bilang baiklah.
Kalau SIPP-nya maju, ya berarti Anda memang benar-benar komitmen.
Baik, Pak Di KPK kita bilang komitmennya bukan di depan lah.
Nanti kita lihatnya di belakang.
Karena hampir semua sudah di cover di situ.
Termasuk keterbukaan keuangan.
Oke, Pak Pahala.
Tapi siapa yang mengawasi?
Ini kan sudah diberikan oleh negara.
Tapi bagaimana siapa yang mengawasi, mengukur kinerja?
Selain BPK tentu KPK yang merekomendasikan juga seharusnya bisa juga ikut mengawasi parpol ini seperti apa.
Agar kemudian tidak ada bisa mengurangi betul targetnya bahwa partai politik tidak lagi banyak terkena kasus kasus korupsi.
Tentunya tunduk kepada Undang-Undang Keuangan Negara.
Jadi ada pemeriksaan oleh BPK, bukti segala macam diperiksa gitu.
Hanya kita bilang kasihnya di awal dong, jangan di akhir.
Yang sekarang ini di akhir.
Jadi mereka terpaksa nyocok-nyocokin bukti gitu ya.
Kita bilang udahlah 1/12 dari kebutuhan setahun kasih aja untuk operasional.
Jadi bisa pasti.
Itu untuk keuangannya.
Karena partai bilang itu kan bukan bantuan negara.
Biasa diperiksa BPK.
Tapi kita bilang masyarakat perlu tahu.
Dan mereka sepakat bahwa itu akan diaudit oleh akuntan publik.
Nah, yang kinerjanya seperti saya sebutkan bahwa akan dibentuk tim gabungan.
Antara Kemdagri dan masyarakat.
KPK juga kita harap ada di situ.
Dan nanti diumumkanlah gimana menurut tim ini hasil kinerja atau SIPP.
Dari semua partai.
Udah ada skornya lah di situ.
Karena dari 46 titik ini kuantitatif semua.
Jadi jawabannya jelas.
Kalau dibilang ada mahkamah etik, baik.
Lantas sudah pernah bersidang belum?
Mana risalah sidangnya.
Kalau ada, oke, berarti udah jalan.
Siapa yang dihukum, misalnya begitu begitu.
Jadi sedetail itu.
Kita harapkan sekali lagi bersama-sama kita awasi partai ini.
Bukan hanya KPK saja.
Bukan juga Kementerian Dalam Negeri saja.
Tapi bersama-sama lewat tim ini.
Dan kita minta KPK menyediakan arenanya lah gitu ya.
Enam bulan sekali kita undang ke KPK.
Anda umumkanlah sampai mana SIPP ini.
Supaya lebih kuat, SIPP ini kita usulkan juga dimasukkan dalam revisi Undang-Undang Parpol.
Jadi itu suatu kewajiban buat partai.
Selain dapat bantuan dari negara.
Dia harus juga menunjukkan kinerja seperti di undang-undang bilang dari SIPP.
Jadi kalau yang dulu kita cuma PP saja, peraturan pemerintah.
Dan itu cuma cerita uang.
Sekarang kita cerita uang dan cerita kinerja dan dua-duanya terkait.
Kalau mereka gagal menunjukkan kinerja.
Jadi kita cobalah pengaturan supaya lebih aman.
Dan lebih terlihat mana partai yang punya komitmen serius, mana yang enggak.
Oke, artinya kan perlu payung hukum lebih daripada peraturan pemerintah ya.
Pak Pahala, artinya perlu revisi undang-undangnya begitu. Nanti.
Saya juga akan tanyakan nanti ke Mas Fadli soal kemudian ada tidak sih kontribusi atau korelasi ketika dana parpol dinaikkan.
Maka kemudian kualitas demokrasi kita sebagai partai politik bagian dari demokrasi itu bisa jauh lebih baik begitu kira-kira.
Tapi dibahas nanti ya Mas, kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Oke, kita sudah bahas banyak soal kemudian kenapa dana parpol harus naik ya Mas Fadli.
Karena mungkin untuk perbaikan partai politik sebagai sebuah organisasi.
Karena juga perannya sangat sentral di dalam negara demokrasi, di dalam negara kita.
Tapi kalau kita bicara soal kontribusinya, Mas Fadli, apakah memang ada kontribusinya ketika kemudian dana parpol itu naik?
Ini bisa berpengaruh terhadap kualitas demokrasi kita sebetulnya?
Kita tentu berharap dengan adanya perbaikan tata kelola partai politik.
Salah satunya dengan menambah insentif uang negara untuk partai politik.
Ada perbaikan terhadap institusi partai politik dan juga muaranya adalah perbaikan terhadap demokrasi.
Seperti apa misalnya?
Partai politik bisa jauh lebih maksimal dalam melakukan pendidikan politik kepada masyarakat.
Bisa jauh lebih terbuka, lebih demokratis dalam melakukan rekrutmen politik.
Rekrutmen untuk orang yang dicalonkan menjadi kepala daerah.
Dari calon anggota legislatif.
Bahkan jadi calon presiden sekalipun.
Tidak lagi kemudian partai hanya kemudian menunggu orang-orang yang punya modal sosial dan modal ekonomi yang besar.
Itu dibutuhkan partai untuk menghidupi organisasi, tiba tiba kemudian dicalonkan.
Nah, ini kan tidak sehat dalam tumbuh kembangnya institusi partai.
Ini yang kita harapkan sebetulnya terjadi.
Tapi memang kuncinya harus dilakukan revisi undang undang partai politik, Mas Reinhardt.
Kalau hanya bicara soal kenaikan bantuan nominal uang saja, menurut saya itu akan jadi percuma saja.
Akan sama saja sebetulnya.
Sama saja.
Makanya SIPP tadi yang disampaikan oleh Pak Pahala itu.
Materi muatannya itu harus masuk ke dalam materi revisi undang undang partai politik.
Dan saya kira hampir semua partai politik bersepakat kok untuk mau memperbaiki diri.
Agar kemudian institusi partai bisa jauh lebih kuat.
Bisa jauh lebih demokratis, bisa jauh lebih sehat dalam tata kelola demokrasi.
Sehingga produknya pun menjadi jauh lebih baik lagi.
Dan ini merupakan rangkaian dan cara kita salah satunya untuk.
Menghindari partai dari praktik korupsi, praktik suap.
Dan juga akan meningkatkan kepercayaan publik terhadap institusi partai.
Saya kira dalam negara demokrasi seperti yang kita jalankan.
Tidak ada orang yang membenci partai ya.
Tapi kemudian memang hanya soal krisis kepercayaan saja.
Soal kinerja partai, kemudian juga soal perilaku beberapa oknum partai politik selama ini.
Karena keberadaan partai politik menjadi keniscayaan.
Kita tidak mungkin tanpa partai politik.
Untuk kemudian memikirkan bagaimana partai politik bisa jauh lebih baik.
Bisa jauh lebih kuat agar kemudian kualitas demokrasi Indonesia ke depan juga jauh lebih baik.
Catatan Anda terhadap parpol kita saat ini sebenarnya bagaimana, Mas Fadli?
Sudah sehatkah? Sudah sesuai dengan harapan kah?
Atau masih sangat jauh dari itu sebetulnya?
Salah satu alat ukurnya kan memang institusi partai politik.
Institusi DPR masih menjadi salah satu institusi yang paling tidak dipercaya oleh publik.
Itu mau tidak mau fakta itu harus diakui.
Nah, makanya menurut saya.
Itu harus jadi pelecut bagi partai.
Jadi pemantik agar kemudian mereka mau berbenah.
Setelah kita lihat, kemudian juga partai politik datang ke KPK.
Beberapa kali kita juga ikut berdiskusi dengan teman teman partai politik.
Mereka punya semangat yang sama sebetulnya.
Hanya tinggal kemudian mencari bagaimana caranya.
Nah, bagaimana caranya dan di mana mulai memperbaikinya?
Dan menurut saya memang masuk melalui revisi undang undang partai politik.
Dan juga kalau bisa kemudian paket undang undang politik lainnya.
Seperti undang undang pemilu.
Itu akan jauh lebih sinkron.
Sehingga institusi partai bisa jauh lebih kuat.
Dan beberapa usulan-usulan untuk memperbaiki dan memperkuat partai.
Menjadi bisa lebih maksimal.
Yakinlah bahwa tidak ada, saya kira.
Maksud untuk kemudian ingin mengurangi kewenangan partai.
Kemudian merusak partai, membuat partai menjadi tidak berdaya.
Saya kira sama sekali tidak ada arah ke sana.
Apa yang tadi disampaikan oleh teman-teman KPK.
Hasil kajian Perludem, ICW.
Kemudian juga ada Pusako yang kemudian sudah menghasilkan.
Naskah akademik soal undang undang partai.
Revisi undang undang partai itu arahnya memperkuat institusi partai.
Jadi seharusnya kalau kemudian partai diberikan dana tambahan lagi sekian besar.
Ada sistem integrasi parpol yang dibuat.
Harusnya memang ini untuk memperbaiki ya.
Institusi partai politik kita hari ini.
Semuanya semangatnya untuk memperbaiki partai.
Membuat partai bisa jauh lebih mandiri.
Agar tidak kemudian didominasi oleh satu atau dua orang saja.
Karena kebutuhan ekonomi.
Tadi dikatakan oleh Mas Fadli juga bahwa harus revisi ya.
Revisi undang-undang partai politik ya.
Mas Fadli, ini bagaimana?
Artinya kan kalau tidak hanya dari PP saja kan.
Tadi juga Anda katakan ya akan sama-sama saja dong berarti.
Jadi dengan LIPI juga kami juga siapkan gitu.
Semacam draft naskah akademik kita sampaikan ke Kemdagri.
Untuk revisi undang undang parpol.
Kita merasa bahwa pentingnya SIPP di dalam untuk dua hal misalnya.
Kaderisasi dan rekrutmen.
Kepala daerah yang tertangkap selalu bilang karena biaya pemilihan besar.
Kalau kita survei KPK nih.
Tiga kali pilkada.
Biaya terbesar itu yang disebutlah selama ini sebagai mahar.
Kenapa dia harus bayar mahar?
Karena dia bukan kader.
Kalau kader kita udah bicara dengan partai.
Kalau dia kader.
Tidak mungkin Pak kita mintakan biaya untuk pengenalan ke konstituen.
Karena kader sudah tahu.
Oh, kaderisasi harus jalan.
Dan kaderlah yang diusulkan oleh partai untuk rekrutmen pejabat publik.
Nah, kira-kira rangkaiannya itu.
Kenapa jadi pencegahan korupsi kok perginya ke partai?
Karena partai melahirkan kader.
Kader selama ini tidak bisa untuk rekrutmen.
Sehingga datang tamu.
Tak mau bawa kapital gitu kan.
Ya partai menikmati kapitalnya.
Diklaimlah sebagai pemilihan yang mahal.
Didoronglah pengadaan dan perizinan sebagai mesin untuk mengembalikan.
Kita ingin memutus rantai.
memutus rantai itu ya
Kita bilang kaderisasi dan rekrutmen harus jalan.
Karena kita pikir itu kuncinya kalau dia majukan kader.
Dalam rekrutmen pejabat publik.
Paling tidak biayanya akan jauh lebih kecil.
Dan dorongan dia untuk korupsi jauh lebih kecil.
Syaratnya ya partai harus punya pendanaan sendiri.
Dia bisa dorong kadernya untuk maju.
Kira-kira begitu logikanya.
Dan kita pikir ya mari sama-sama gitu.
Partai juga berkomitmen penuh.
Dalam setiap pertemuan kita.
Dengan semua partai baik DPP maupun DPD dan DPC.
Saya kok nangkep komitmennya ada dan capek juga mereka dengan sistem yang sekarang gitu ya.
Tapi ya kita pikir, kita lihatlah nanti gimana ke depan.
Tapi revisi undang-undang parpol ini.
Kita majukan, draft PP kita buat.
Untuk tahun anggaran 2020 sudah terlambat.
Karena anggarannya ada di Kemdagri.
Dan mereka masih menganggarkan untuk Rp1.000 satu suara.
Tapi sekali lagi.
Kalau memang pemerintah niat.
Masih banyak cara gimana merealisasikan rekomendasi bersama.
Di surat kita sebut.
Itu KPK dengan LIPI.
Tapi sudah kami paparkan ke Kemdagri, Bappenas.
Dan 6 partai.
Kami semua sepakat.
Jadi rekomendasi ini rekomendasi bersama nih.
Bukan KPK dan LIPI saja gitu.
Kita harapkan pemerintah bisa merespons positif.
Karena kita pikir ini krusial buat pencegahan.
Pak Pahala, lalu kemudian.
Rekomendasi ini apakah sudah disampaikan ke presiden?
Atau masih tahap pengkajian lagi?
Atau bagaimana sebetulnya?
Hari ini draf suratnya selesai dari saya.
Dan besok ditandatangani pimpinan KPK.
Ini produk terakhir dari pimpinan KPK.
Untuk dikirimkan ke presiden sebelum Jumat.
Oke, baru kemudian akan diproses begitu ya?
Ya, nanti kita lihat tindak lanjut dari Presiden.
Mendisposisikan ke kementerian atau seknek.
Dan kita akan ikuti tindak lanjutnya.
Mas Fadli, kembali ke Anda.
Kalau kemudian ini sudah dikeluarkan.
Dana parpol sudah naik.
Artinya tentu ada harapan bahwa parpol itu.
Betul-betul menjadi lebih baik ya hari ini.
Tapi sekali lagi apakah itu bisa menjamin bahwa komitmen
Kita bisa mengukur komitmen itu.
Partai politik bisa memperbaiki citra dan juga dirinya.
saya kira kalau jaminan
Kalau jaminan partai atau kader partai politik.
Tidak akan korupsi tentu tidak mungkin.
Karena kan korupsi itu bisa jadi karena sistem.
Bisa jadi karena memang niat dari orangnya.
Ingin melakukan praktik korup.
Jadi tidak ada juga jaminan kalau kemudian.
Bantuan keuangan partai politik ini dinaikkan.
Nggak akan ada lagi kader partai yang.
tapi paling tidak ini adalah upaya sebenarnya
Paling tidak, Mas Reinhardt.
Ini adalah bagian dari kita untuk membangun sistem bernegara.
Terutama sistem partai politik kita.
Agar kemudian bisa jauh lebih.
Transparan, bisa jauh lebih demokratis.
Dan partai dilepaskan dari belenggu segelintir orang saja.
Karena segelintir orang inilah kemudian.
Yang membiayai kebutuhan kebutuhan partai secara rutin.
Makanya partai nggak bisa merdeka dalam mengambil keputusan.
Itu yang paling penting sih sebetulnya.
Pintu masuknya untuk memperbaiki partai.
Oke, jadi kita akan tunggu seperti apa.
Kemudian mudah mudahan upaya ini sesuai dengan tujuan.
Dan juga niatnya ya Pak Pahala.
Media juga gitu, diumumkan lah.
Partai yang komitmennya omong kosong gitu diumumkan lah.
Kalau SIPP-nya nggak maju, ini kan namanya komitmen omong kosong.
Oke, baik. Terima kasih banyak Pak Pahala Nainggolan.
Deputi Pencegahan KPK sudah berdialog dengan kami malam hari.
Terima kasih juga Mas Fadli sudah datang ke Prime News.
Kita akan lihat seperti apa perkembangannya.
Usai jeda kami akan segera kembali dengan informasi.
Terkait dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang mengaku sudah membebas tugaskan Lurah Jelambar.
Terkait perpeloncoan pegawai honorer.
Prime News akan segera kembali usai jeda berikut.